Siti kata hantu.
Saya ke sini mau ngasih uang belanja untuk buka nanti.
Nih, lo belanja ya.
Oh, jadi begitu.
Yaudah saya tinggal ya. Assalamualaikum.
Udah ngasih duit aja.
Ngagetin banget sih Ustazah. Dah.
Ustadz Musa udah pulang duluan.
Jadi kita teh bisa keluar.
Kalau enggak, gawat.
Kalau misalnya kita ketahuan main sama Wawan.
Kita teh salahnya tuh.
Main di jam pelajaran.
Iya lah, Bu.
Bulat lah.
Udah pulang.
Ngapain sih? Itu Bang Ube.
Pakde, makasih ya udah mau nemenin saya lagi nyari trio kunyit.
Siap perintah Pak Ustadz.
Pak De diperintah.
Pakde emang.
Itu apa? Trio kunyit.
Ah, pucuk dicinta ulam tiba.
Nggak perlu dicari, datang sendiri.
Saatnya Pak Ustadz kita kasih door prize.
wah itu apa deh
Hadiah kuis dong. Bahasa Inggris.
Bukan door prize mah hadiah di panggung, MC dapat goodie bag.
Isinya kopi, terus juga sabun cuci. Oh, itu baru surprise.
Itu door prize.
Sekarang kita mau bikin surprise.
Yuk, kita kabur kabur.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Kok baju saya.
Kayaknya piring terbang.
Bukan piring terbang.
Rasa apa tuh?
Di dalam situ teh ada alien.
Coba lihat lagi tuh, tuh, tuh, tuh.
Jadi terbang gini. Aduh. Tolong. Aduh, aduh. Aduh, tolong. Aduh. Kalian benar telah ditangkap oleh alien. Kalian benar telah ditangkap oleh alien. Alien.
Ustadz, Pakde, kok ada di sini? Ya iyalah, masalah iya dong.
Semangka aja dibelah, bukan digendong. Lagian emang tuh semangka anak balita. Di laut banyak.
Ubur-ubur. Kita tangkap lalu dimasaknya.
Terbang, akhirnya nabrak ke muka orang, akhirnya orangnya nyungsep. Tapi nggak apa-apa kok.
Aman. Alhamdulillah kalau nggak kenapa-napa. Oh ya Ustadz, saya mau tanya, tadi.
Di jalan ngelihat Halil Gibran Rusdi nggak? Trio kunyit.
emang kenapa usah bagi pastu di jalan ngel
Tadi pas Ustadz pergi, mereka juga pergi pas pelajarannya Ustadz Musa.
Tapi nanti coba saya cari deh ya habis mata pelajaran ya.
Baik, terima kasih Ustadz.
Kunyit. Dijembreng kan ketongkol.
Kenapa, Ustaz? Mau diapain?
Makanya kalau kabur tuh pakai ilmu.
Oh, kamu ngomong gitu seolah-olah pengen nunjukin ya.
Kalau kamu tuh jago banget kabur-kaburan. Bangga kamu, ha?
Kal. Ya salam, kamu ini ketua santri loh, Kal.
Contohin yang baik-baik dong.
Emang bader nih anak. Dari mukanya kelihatan auranya tuh.
gimana tadi auranya
Ustazah, Pak De, Ustaz Musa salah ngomong.
Sering salahnya.
Mentang-mentang deket sama Ustadz Musa.
Lihat aja, nanti ada waktunya kita balas dendam sama kamu, Haikal.
Ustadz Musa yang mantap dan santuy. Ini mau dibawa ke mana?
Trio Kunyit, sekarang juga kalian ikut sama Ustadz Musa yang muantap dan santun.
Mau ke mana, Ustadz?
Piknik di mana tuh?
Semangat, Trio Kunyit.
Kal, jangan senang ngeliat penderitaan orang, ya. Nggak boleh.
Justru harusnya mereka bertiga itu tanggung jawab kamu sekarang.
Kalau mereka salah, kamu ini hukum karena kamu ketua santri.
Habis mereka nggak mau dibilangin Bang Upi. Iya.
Pulang belanja.
Kalau Siti lewatin kambing, ntar sayuran Siti habis di mama kambing.
Siti puter balik aja dah daripada ntar habis sayuran Siti.
Wah, daun. Belanjaan siapa ini?
Awas aja nanti kalau ketemu sama saya.
Cuk dilantip.
Pucuk dicinta ulam pun tiba.
Apa jadi dia sih?
Pak RT.
Tadi bening kan butek.
Boleh Siti minta tolong nggak, Pak RT?
Aduh, gimana sih Pak RT?
Siti mah cuma minta tolong.
Siti takut ada kambing.
Takutnya sayuran Siti tadi mama.
Ini warga nggak bener ini.
Kalau minta tolong masalah itu bukan level saya.
Level seperti itu. Nih hansip saya.
Siap, Pak Red.
Laksanakan, Pak Red.
Emang kudu sama dia apa?
Loh, kalau nggak mau ya udah.
Eh, jangan begitu.
Ya udah, Pok, tenang aja.
Mpok tinggal lewat.
Belanjanya saya bawain.
Iya, kalau begitu bener-bener juga ya.
Kambingnya ngejar-ngejar Siti.
Hansip Birin pinter juga.
Sini dong buruan.
Mbak, makan di sini ya.
Jangan gangguin Positi lagi.
Mpok Siti itu dalam pengawasan saya.
Kami nggak ngejar-ngejar Siti.
Gak taunya sayurannya dikasih empan buat kambing.
Karena kesalahan kalian kali ini.
Lebih berat daripada biasanya.
maka hukuman yang diberikan pak siti
Maka hukuman yang diberikan pun.
Lebih berat daripada biasanya.
Mantap itu Pak Ustadz.
Yaitu kalian bertiga trio kunyit.
Harus membersihkan toilet ini.
Tiga hari ke depan terhitung mulai hari ini.
Kita tidur sini, Pak Ustadz.
Ya enggak dong.
Nih, pagi-pagi sebelum beraktivitas.
Kalian bertiga bersihin toilet.
Siang hari pas lagi.
Istirahat, bersihin lagi toiletnya.
Nanti sore menjelang malam mau tidur.
Kalian pastikan toiletnya dalam keadaan bersih.
Selama 3 hari ke depan.
Kenapa nggak suruh kita tiru sini aja, Pak Ustadz?
Pak Ustadz kasih hukuman seperti itu.
Cuma ngepel doang, kecil.
Coba kalau Pak Ustadz marah.
Dari kamar mandi.
Sampai ke halaman depan.
Dari halaman depan.
Sampai pintu gerbang.
Dari pintu gerbang.
Sampai rumah masing-masing.
Terus nggak boleh balik-balik lagi.
Itu dikeluarin namanya, Pak De.
Ayo ke sini bentar.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kalian mau pada ikut lomba ceramah nggak?
Kok pada diem?
Yang boleh ikut, cewek juga boleh.
Aku mah nggak berani.
Kita kan masih diceramain terus.
Masa mau nyeramain orang lain?
Namanya juga lomba.
Ya nggak, Leh?
Kamu ketua santri.
Pada setuju kan?
Nyebelin banget sih.
Kenapa semua mesti nunjuk aku?
Padahal kan aku nggak tahu harus ngomongin apa.
Makin ketahuan deh kalau aku nggak ngerti apa.